Ketua Jaksa Penuntut Umum Ali Mukartono menilai kehadiran Guru Besar Hukum Universitas Gadjah Mada Edward Omar Sharif Hiariej.
Sebagai saksi dari terdakwa Basuki Cahayapurnama merupakan tindakan yang tidak etis.
Hal ini terjadi lantaran Edward sebelumnya memang telah diperiksa oleh penyidik dari Jaksa Penuntut Umum.
Namun karena sejumlah pertimbangan, JPU tidak menghadirkan ahli hukum pidana ini sebagai saksi dalam persidangan.
Di dalam BAP. Kenapa tidak etis? Karena beliau menghubungi anggota saya, mengatakan bahwa apabila jaksa tidak mengajukan.
Maka akan diajukan oleh penasihat hukum. Padahal kami waktu itu niatnya mau mengajukan.
Nah, karena seperti itu berarti asumsi saya terjadi hubungan.
Nah, kan gitu, penasihat hukum dengan yang bersangkutan.
Padahal yang bersangkutan tahu bahwa dia menjadi ahli itu yang mengajukan penyidik.
Kan penasihat hukum.